Aduh, gimana ya, Mah? Ini sebenarnya masalah penting banget, Mah.
Jadi temannya Mondi, dia mau ngajak mama kerja sama. Dia punya semacam butik juga.
Cuma dia masih belajar sih, Ma. Makanya mau ngajak kerja sama sama mama.
Ya kalau soal itu diomongin belakangan aja ya. Ini mama udah telat banget.
Mestinya 1 jam yang lalu mama berangkat.
Nanti kalau mama telat, mama nggak bisa nengokin dia. Waktunya di rumah sakit kan terbatas.
Untuk manggil lo kurang gede apa suara gue?
Gimana sih? Gue cuma mau minum jus dan gue harus ke kamar lo.
Minta tolong bikinin. Lo kalau dipanggil keluar dong.
Surti, gue tuh pengen jus haus.
Surti teh emang gak denger, kalau gak denger mau diapain?
Itu namanya budek. Makanya ke THT sekalian.
Ini gaunnya siapa?
Bagus kan nyomud?
Ini teh gaunnya Surti. Nyomud teh mau pinjem?
Ya gak mungkin lah.
Tunggu sebentar, gue mau cium.
Ah, wangi kan?
Pasti ini gaunnya Reva. Ngaku.
Iya sih mau punya ini punya si Enon.
Ih, mau ngaku teh udah diduluin ih.
Buat apa Reva punya gaun begituan?
Dia kan tomboy, gak mungkin dia pakai beginian.
Sumpah nyomud, Surti teh nggak tahu.
Mau ke acara apa dia?
Ih, mana Surti tahu.
Dor, salah lagi kan?
Bikinin gue jus sekarang juga.
Awas kalau lo.
Cantik pisan ini teh.
Kok gue ada ngerasa sesuatu yang aneh deh dari ini semua.
Dan gue harus selidiki.
Iya, gue harus tahu apa yang terjadi sebenarnya.
Nah, tuh tanahnya gede banget kan, Pak? Oh, iya.
Jadi saya mau.
Bapak kan pemborong terkenal katanya.
Saya mau ini si tanah ini dibuat restoran Sunda.
Tapi yang bagus banget gitu.
Yang restoran Sundanya yang ada khas Sundanya gitu.
Yang ada bambu-bambunya.
Ada air terjunnya gitu, Pak.
Pokoknya keren banget deh.
Paling keren se-Jakarta gimana?
Tapi mah menurut Meli nih ya kayaknya harus dikasih tempat bermain anak-anak deh.
Biar semuanya seneng gitu kan.
Meli. Anak-anak nggak boleh datang, nggak.
Enggak.
Nggak boleh datang ke restoran yang ini ya.
Ini khusus orang dewasa.
Anak-anak mantar kotor, brecetan, pipis di jalanan.
Aduh, enggak deh, Meli.
Di mana-mana restoran itu tergantung yang punya dong.
Eh, ada pernah ya yang punya dilarang anjing masuk di sini?
Anak-anak dilarang masuk gitu.
Gue balik Udah Bu, tenang Bu, tenang.
Udah begini aja, Bu.
Biar saya kasih alternatif gambarnya.
Sekalian hitung-hitungan kira-kira berapa dana yang dibutuhkan untuk bikin bangunan yang sesuai selera Ibu.
Iya deh, boleh deh kalau gitu.
Seluruh keluarga boleh datang. Gimana?
Ini jadi aja belum, Mama udah pengen.
Kasih diskon-diskon aja.
Ya elah, Meli dari tadi yang ngajakin berantem mulu.
Aduh, pusing deh.
Tanah ini ya.
Wah, besar juga ibu.
Lo mau ikut nggak? Ini gue sama Megan udah di jalan.
Kita mau nengokin Raya sekarang.
Tadi si Reva udah gue telepon, cuma dia gak bisa ikut katanya.
Eh, boleh, boleh, boleh.
Tapi lu jemput gue ya.
Gue lagi di Kemang nih sama nyokap gue ngeliatin tanah yang disewa dari emaknya Ian.
Aku soalnya mau bikin restoran Sunda gitu.
Gue jemput deh.
Emang di mananya Kemang sih, sebelah mananya?
Udah, lu pokoknya lu ikutin aja lu.
Lu masuk dari Jalan Bangka ke arah Kemang deh.
Di situ nanti lo lihat gue deh.
Ada di pinggir-pinggir jalan kok.
Tanahnya luas banget kosong.
Gue berangkat ya.
Mau dijemput teman.
Kita mau datengin Raya.
Main mulu nih anak.
Lagi.
Kenapa sekarang gue benar-benar ngerasa gak peduli sama Reva?
Gue malah kangen pengen ketemu sama mamanya Reva.
Gak enak ya kalau gue iseng mampir ke rumahnya Reva.
Pura-pura kebetulan lewat gitu, syukur-syukur nggak ada Reva.
Jangan-jangan yang gue ngerasain dia ngerasain juga.
Mungkin dia juga kangen sama gue.
Ini tante mamanya Reva.
Iya, aku tahu.
Aku kan sekarang udah gak dekat lagi sama Reva.
Oh, enggak, enggak.
Aku mau minta tolong sesuatu karena yang aku.
Apa saja, Adriana.
Tante mau minta tolong sama kamu.
Tolong buntutin Reva, Reva mau pergi ke mana.
Barusan aja sih Reva keluar dari rumah.
Oke, aku lihat dia.
Iya, soalnya aku lagi di dekat rumah kamu.
Tadinya aku mau mampir ke rumah kamu.
Yang soal itu kita bicarain nanti aja.
Yang terpenting saat ini kamu harus ikutin Reva ke mana dia pergi.
Ntar kabarin aku.
Ikutin dia ya, Alex.
Terima kasih, Alex.
Kok gue mencium bau-bau keanehan di Alex ya?
Kayak ada sesuatu deh di Alex.
Oh, enggak.

belum lebih baik wah
mais maaf abis pengiriman nya

jangan korban ya gak
nanti yaa bercanda
Kok kamu gak bilang-bilang mau datang ke butik?
Aduh, maafin Mondi, Ma.
Mondi mendadak banget ini.
Ih, mestinya kamu bilang dulu sama mama kalau kamu mau datang.
Sekarang mama keburu janji.
Mama mau nengokin anaknya calon mama yang masuk rumah sakit.
Ini sebenarnya masalah penting banget, mah.
Jadi temannya Mondi, dia mau ngajak mama kerja sama.
Dia punya semacam butik juga, cuma dia masih belajar sih, Ma.
Makanya mau ngajak kerja sama sama mama.
Ya kalau soal itu diomongin belakangan aja ya.
Ini mama udah telat banget.
Mestinya 1 jam yang lalu mama berangkat.
Nanti kalau mama telat, mama gak bisa nengokin dia.
Waktunya di rumah sakit kan terbatas.
Kayaknya Mondi emang harus lama-lamain mama.
Biar mama nanti gak ketemu sama Raya di rumah sakit.
Yaudah, Mama jalan sekarang ya.
Eh, atau gini aja.
Di jalan aja.
Kamu ikut ke rumah sakit bareng sama Mama.
Kamu bilang anaknya calonnya mama itu teman kamu sekolah, kamu bisa nengokin.
Kan ke sana?
Duh, kalau gue ikut ntar urusannya makin kacau ini.
Kok malah bengong? Oh.
Enggak deh, Ma, kayaknya Mondi gak bisa ikut.
Mondi masih ada keperluan lain.
Mondi mau ngumpul sama teman teman di base camp.
Loh, gimana sih, tadi katanya mau ngobrol sama Mama.
Ya udah deh kalau gitu.
Mau buru-buru, mau berangkat ya.
Semoga aja mama nanti terlambat sampai rumah sakit.
Karena bahaya kalau mama sampai ketemu sama Raya.
Dan kasian banget Raya kalau sampai tahu kalau calon mamanya itu.
Itu mamaku sendiri.

Aduh, mana si Kemot?